Kum, kum. Kita ngobrolnya di pos ronda aja yuk. Gak enak ada Esi.
Kang Idoi mau ngopi? Enggak sih, belum.
Maksudnya sih kamu mau ngopi. Oh.
Sebentar ya, Kang Idoi. Iya sih. Kamu sana enggak? Wah, nggak apa-apa tuh, Kum. Saya seneng lihat kamu senyum.
Atuh, Kum. Katanya Esi, si Atem itu di approve-nya nanti pulang Lebaran. Lebaran haji. Idul Fitri.
Kalau itu mah saya udah tahu atukum. Atem udah bilang sama saya.
Diminum, Kang Idoi. Masih panas atuh sih. Ya maksudnya nanti kalau sudah hangat. Oh, iya.
Makasih. Makasih ya, Kang Idoy, udah bantuin nyariin Febri. Kita langsung ke sana tuh sih. Kita udah tahu.
Saya paham, Doi. Eh sih maksud saya atukum.
Belum paham. Tin, Akang teh mau jujur. Nggak tahu kenapa ya. Kalau misalnya sehari aja nggak ngopi di warung kamu,
Akang tuh perasaannya galau, gimana gitu.
Perasaan kemarin waktu CEM pulang, Kang Aceng kan gak ngopi di sini, tapi baik-baik aja.
Kelihatannya baik-baik aja. Tapi sebenarnya di sini Akang.
Waalaikumsalam, Kang Dadang. Ngapain Haji Pedut kemari?
Kopi, Tin? Iya, Kang, sebentar.
Ceng. Kok diem aja ada saya? Lanjutin atau ngegombalnya.
Saya sengaja ke sini tuh pengen belajar sama kamu.
Lemes bener mulutnya.
Kalau saya udah nikah, terus punya anak, bisa nggak ya biayainnya, Kang?
Buat seharian saya aja kurang.
Jangan nikah kalau belum punya kemampuan mah.
Saya kan pernah bilang sama kamu, kamu itu tidak sedang mencari penyelesaian dari masalah kamu.
Atau minta pendapat. Kamu itu hanya mengulur-ngulur waktu.
Kemudian mencari simpati Sobri.
Biasanya itu tadi dilakuin sama orang-orang yang penakut.
Ini Kang kopinya. Iya, terima kasih.
Ceng, ayo atuh dilanjutin.
Kan saya mau lihat, kan saya mau belajar.
Dang, kamu kalau nggak sehari aja gangguin saya.
Stres kali kamu Idang ya.
Udah stroke kali ya.
Malas akang di sini ada mulut lemes.
Waalaikumsalam, Kang Aceh.
Malu ya, Ceng, ada saya.
Ceng, kan saya mau belajar ini.
Tidak bisa ini teh.
Ini teh semuanya gara-gara dede cantik.
Kalau misalnya Dede cantik mau berangkat.
Pasti nggak akan terjadi masalah seperti ini, Kang.
Dunia kita teh beda.
Namanya juga udah berumah tangga, Kang.
Masalah dipikul bersama.
Kalau ada masalah ekonomi.
Dede cantik berangkat.
Itu yang saya pikirin.
Ternyata Dede cantik gak mau berangkat.
Padahal saya udah bilang.
Kalau dia cantik khawatir sama Maeros.
Kamu tuh nggak kerja hari ini?
Ah, cuy teh dikasih libur sama Kang Bos.
Kang Bosnya baik.
Makan cilok gak?
Wah, goyo pisan nawarin cilok.
Cuy teh alhamdulillah dikasih ongkos lumayan banyak sama Kang Bos.
Jadi makan cilok ya.
Kang Kos, ciloknya dua porsi ya.
Sebentar ya.
Kamu teh sekarang berbeda.
Wah, kelihatannya tuh.
Lebih fresh, lebih segar.
Rambutnya nggak kecukruk.
Ya, Bos Brai.
Cuy teh nyaman kerja sama Kang Bos.
Oh, alhamdulillah kalau kamu nyaman di sana.
Nyaman bener atuh, Bos.
Apalagi tiap hari Dedeh cantik teh nganterin nasi rantang.
iya bos brai

sering ke kebun
Kamu teh tiap hari ketemu Dede cantik.
Sering cerita tentang saya nggak?
Dede cantik mah baik-baik aja, Bos Brai.
Setiap habis nganterin nasi rantang, terus ngobrol berdua sama Kang Bos.
Memangnya bos kamu teh saha?
Namanya teh Kang Bos.
Bagja.
Orangnya teh ganteng.
Baik, ramah, ilmunya tinggi, dan pekerja keras.
Siapa namanya? Kang Bos Bagja.
Eh,
Kita ngobrolnya di pos ronda aja yuk.
Gak enak ada Esi.